Oke, baik. Kita sekarang akan melihat kondisi di kantor KPU DKI Jakarta karena saat ini pasangan dari Partai Politik Gerindra dan juga Partai Keadilan Sejahtera Anies Baswedan dan Sandiaga Uno mendaftarkan diri.
Partai yang mencalonkan, berarti DPP Partai Gerindra dan DPP PKS tentang persetujuan pencalonan gubernur dan calon wakil gubernur Pak Anies dan Pak Sandiaga.
Kemudian yang ketiga, form B2 terkait dengan surat kesepakatan antara partai politik yang bergabung, Gerindra dan PKS, bahwa keduanya sepakat untuk mencalonkan pasangan Pak Anies dan Pak Sandiaga dan untuk meneruskan proses sampai selesai, proses tahapan pilkada ini sampai selesai.
Jadi tidak boleh Pak Syarif.
Di tengah jalan kemudian tiba-tiba Gerindra mengundurkan diri dan mencalonkan diri sendiri, tidak boleh.
Itu sudah jelas.
Sudah harus kesepakatan.
Kemudian yang berikutnya adalah surat kesepakatan antara bakal pasangan calon dan partai politik yang mengusung bahwa kedua pihak sepakat untuk mengikuti tahapan ini sampai selesai.
Dan yang terakhir form B4 adalah kesesuaian.
Visi, misi, dan program bakal pasangan calon gubernur dan wakil gubernur dengan rencana pembangunan jangka panjang daerah.
Nah, ini form ini harus diselesaikan pada malam hari ini.
Dan yang kedua, jenis dokumen yang harus diserahkan terkait dengan dokumen persyaratan calon.
Ada sejumlah persyaratan yang harus dipenuhi yang nantinya akan diperiksa oleh tim.
Saya kira begitu pengantar yang disampaikan.
Kami persilahkan Ketua Tim.
Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Pak Anies dan Pak Sandiaga untuk menyampaikan hal-hal yang perlu disampaikan dan juga menyampaikan berkas yang selanjutnya akan kami terima. Kami persilakan Pak Kapolri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Marno, Ketua KPU dan para anggota KPU daerah DKI Jakarta yang saya hormati.
Yang diisyaratkan, yang tadi disampaikan oleh Ketua KPU DKI Jakarta.
pak mano tua kpu dan para kpu daerah di kijangata yang saya hormati
Telah kami siapkan, insya Allah dengan berbagai lampiran-lampiran sebagai satu persyaratan bagi pencalonan Gubernur DKI.
Jakarta. Saya ingin sampaikan bahwa kesepakatan kami dari Gerindra yang di Jakarta memperoleh 15 kursi.
Kemudian Partai Keadilan Sejahtera memperoleh 11 kursi, jadi jumlahnya 22 kursi.
Karenanya kami berani mencalonkan, karena kami memenuhi syarat dan insya Allah juga menjadi pemenang. Baru kami serahkan ini berkas-berkas ini. Ini Pak, Pak, kasih Pak, lihat sini Pak. Ya. Pak, terima Pak. Aduh. Pak, terima Pak, terima Pak. Pak.
Jangan mau, Pak, jangan mau.
Jangan laut.
Rusak.
terima kasih pak
Selanjutnya berkas pencalonan dan berkas persyaratan calon akan diperiksa oleh Ibu Dahlia selaku Ketua Pokja Pencalonan Gubernur dan calon Wakil Gubernur.
Tes. Baik, Bapak Ibu sekalian, kami akan
Membacakan berkas yang kami terima.
Terkait dengan persyaratan.
Pencalonan pertama adalah.
KWK Parpol berupa surat pencalonan.
Calon gubernur dan wakil gubernur.
yang disampaikan oleh
DKI Jakarta.
partai gerakan indonesia raya
dengan perolehan lima belas kursi
Dua partai.
Yang pertama adalah Partai Gerakan Indonesia Raya dengan perolehan 15 kursi, dan yang kedua Partai Keadilan.
26.
Dengan apa yang Anda lihat di layar saat ini.
Sudah tiga pasangan calon.
Mendaftar di KPU DKI.
Jakarta dan sambil menunggu hasil.
Verifikasi tentu saja memakan waktu.
Satu minggu, maka paling tidak adalah.
Akan bertarung dalam pemilihan kepala.
Daerah DKI Jakarta pada tahun 2017. Kami.
Masih akan segera kembali mengulasnya.
Potensi kemenangan, apakah ini satu
Putaran atau dua putaran mencoba untuk.
Menerka-nerka, paling tidak menghitung.
Dari sekarang, apakah ini akan berlangsung?
Satu putaran ataukah dua putaran. Kami.
Akan mengulasnya saat lagi. Tetaplah bersama kami.
CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Baik, kami akan kembali melihat.
Kondisi di kantor KPU DKI Jakarta.
Masih berlangsung terus proses.
Pendaftaran dari pasangan calon.
Anies Baswedan dan juga Sandiaga.
Uno yang diusung oleh Partai Gerindra dan.
Partai Keadilan Sejahtera.
ketua haji muhammad sampik sekretaris
husni tamrin partai kandilan sejahtera

Ditandatangani oleh Partai Gerakan Indonesia Raya, Ketua Haji Muhammad Taufik, Sekretaris Husni Tamrin. Partai Keadilan Sejahtera, Ketua Haji Sakir Purnomo dan Sekretaris Umum Haji Agung Yulianto.
Kemudian formulir B3 KWK Parpol.
Berupa kesepakatan antara partai.
Politik dengan pasangan calon gubernur dan
Wakil Gubernur yang ditandatangani oleh.
Partai Gerakan Indonesia Raya dan Partai.
Keadilan Sejahtera, selanjutnya disebut.
Sebagai pihak pertama dan nama calon.
Gubernur Anies Rashid Baswedan PhD dan.
Nama calon wakil gubernur Sandiaga.
Salahuddin Uno, Sandiaga Salahuddin Uno.
MBA yang selanjutnya disebut pihak kedua.
Menyetujui untuk.
Bersepakat untuk mencalonkan calon.
Gubernur dan Wakil Gubernur DKI.
Jakarta, ditandatangani oleh Partai.
Gerakan Indonesia Raya, Ketua Haji.
Partai Keadilan Sejahtera, Ketua Umum.
Haji Sakir Purnomo dan Sekretaris Umum.
Haji Agung Yulianto.
Kemudian formulir B4 KWK Parpol.
Berupa pernyataan.
Kesesuaian naskah visi misi dan program.
Pasangan calon gubernur dan wakil.
Gubernur, ditandatangani oleh Partai.
Gerakan Indonesia Raya, Partai Keadilan.
Sejahtera yang menyatakan bahwa.
Naskah visi misi dan program pasangan.
Calon Gubernur dan Wakil Gubernur DKI.
Jakarta telah sesuai dengan rencana.
Pembangunan Jangka Panjang RPJP Daerah.
Ditandatangani oleh Partai Gerakan.
Indonesia Raya, Ketua Haji Muhammad.
Taufik, Sekretaris Husni Tamrin. Partai.
Keadilan Sejahtera Ketua Haji Sakir.
Purnomo, Sekretaris Umum Haji Agung.
Yulianto. Demikian syarat-syarat.
Pencalonan telah lengkap dan telah ditandatangani.
Selanjutnya akan kami periksa persyaratan.
Tiap-tiap calon. Di sini sudah ada.
Di antaranya ijazah, surat-surat.
Daftar riwayat hidup yang akan kami periksa.
Nanti akan kami sampaikan pada Prima untuk kesesuaiannya. Saya kembalikan kepada Pak Ketua. Terima kasih. Ya, masih.
Bu Dahlia. Bapak Ibu sekalian, dan khususnya bakal pasangan calon gubernur dan wakil gubernur. Tadi dokumen persyaratan pencalonan sudah diperiksa dan dinyatakan lengkap dan benar. Yang
Nanti ada kekurangan-kekurangan.
Kami akan melakukan pemeriksaan.
Sampai 29 September.
Kalau ada yang kurang nanti kami akan memberitakan.
Pada tanggal 30 September.
Untuk dilakukan perbaikan.
Sampai dengan tanggal 4 Oktober.
Dan setelah itu.
Tanggal 24 Oktober.
Pada tanggal 25 Oktober.
Akan dilakukan pengundian nomor urut.
Yang akan menjadi identitas.
Calon selama masa kampanye.
Dan kemudian mulai 20.

Memasuki masa kampanye sampai dengan
Tanggal 24 September.
Sampai dengan 25 September akan dilakukan.
Di Rumah Sakit Angkatan Laut Mintohardjo.
Dan kemudian esok harinya.
Akan dilakukan pemeriksaan.
Psikologi di rumah sakit yang sama.
Dan kemudian pada siang harinya.
Akan dilakukan pemeriksaan.
Di Badan Narkotika Nasional di.

Minggunya. Saya kira itu rangkaian.
Yang terkait dengan pencalonan ini.
Sebelum kami menyerahkan.
Pak Taufik untuk menunjuk.
PLU yang akan berhubungan.
Ada persoalan-persoalan teknis administratif.
Yang harus diselesaikan.
Antara lain memasukkan data-data para calon.
Ke dalam Silon, sistem informasi.
Pencalonan sehingga nantinya.
Bisa diakses masyarakat luas.
Kemudian yang kedua juga kami di dalam.
Tanda terima ini.
Kami sertakan juga surat pengantar.
Pemeriksaan, termasuk juga di dalamnya.
Ada buku panduan yang harus.
Dibaca oleh para calon.
Untuk persiapan pemeriksaan.
Termasuk kalau misalnya.
Pemeriksaan besok dimulai.
Pukul 7 malam ini.
pukul dua puluh dua sudah harus dibaca dan diberikan alasan untuk pemeriksaan
Mulai puasa.
Tapi kalau pemeriksaan misalnya siang hari.
Jam 2 itu paling tidak.
Sudah harus mulai puasa.
Ini menurut petunjuk kepala rumah sakit.
Bukan petunjuk ketua KPU.
Karena tidak mengerti tentang hal itu.
Saya kira begitu.
Sekalian yang berkaitan itu saya akan serahkan.
Pendaftaran pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
DKI Jakarta tahun 2000.
Calon wakil. Sini ya, Pak.
Tangan.
berarti orang utara
Belakang, Pak.
semua hanya berarlan
tanpa making merah
Jadi setelah tanda terima selesai, kami beri kesempatan kepada bakal pasangan.
Calon untuk memberikan keterangan pers. Silakan, Pak. Tes. Ya. Hadirin sekalian yang saya hormati, pasangan
Calon kita Pak Anies, Pak Sandi didampingi oleh Bu Sandi dan Ibu Anies.
Ibu Anis dan Ibu Sandi. Ya.
Persilakan pasangan calon gubernur terlebih dulu untuk menyampaikan beberapa. Gambar gue udah nggak dipakai kan? Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati, menghormatinya harus ke sini, Pak. Ketua dan anggota Komisi Pemilihan Umum.
Provinsi Daerah Khusus Ibu Kota. Yang saya hormati Bapak Ibu sekalian, teman-teman media, teman-teman.
Pertama, saya ingin menyampaikan apresiasi terima kasih kepada KPU yang telah menyiapkan.
Semua proses penyelenggaraan pemilihan gubernur dengan amat baik, amat profesional, dan insya Allah.
Bisa menjadi contoh untuk banyak tempat di Indonesia. Salah satu hal yang sering kita lupa dalam bernegara.
Kita di Indonesia memiliki lembaga penyelenggara demokrasi yang luar biasa.
Kita ini ingat pemerintahan, lihat perekonomian.
Tapi di balik itu ada institusi yang memastikan bahwa proses demokrasi berjalan baik.
Dan institusi itu namanya adalah Komisi Penyelenggara Komisi Pemilihan Umum.
Dan kita berikan apresiasi.
Dan kami yakin bahwa proses yang berlangsung amat baik hari-hari ini.
Akan menjadi tanda bahwa perjalanan ke depan juga akan berjalan dengan profesional.
Dan kami berdua sebagai calon gubernur dan wakil gubernur.
Merasa terhormat bahwa perjalanan ini berjalan dengan amat baik.
Yang kedua, kita memulai sebuah ikhtiar.
Untuk ikut memperbaiki Jakarta.
Kita ingin membuat Jakarta yang lebih baik bagi semua.
Jakarta yang lebih baik bukan sekedar kotanya lebih baik.
Tapi masyarakatnya merasa lebih bahagia.
Masyarakatnya merasakan suasana hidup yang gotong royong.
Yang hangat, yang membuat kita merasa hadir di sebuah negeri.
Yang kalau bahasa yang sering kita kutip.
Gemah Ripah Loh Jinawi.
Inilah Jakarta yang kita harapkan.
Bapak Ibu sekalian, kita berdua merasa terhormat.
Dan kepada dua partai pengusung.
Kami berdua diusung oleh Partai Gerindra dan Partai Keadilan Sejahtera.
Pada kedua partai ini.
Kami ingin menyampaikan apresiasi karena mereka menunjukkan sebuah sikap keterbukaan.
Kenegarawanan. Dan kami berharap ini juga bisa menjadi salah satu contoh dalam kita.
Berdemokrasi. Bapak Ibu yang saya hormati, insya Allah kami berdua komit untuk menjalankan proses ini.
Dengan sebaik-baiknya dan kita ingin memastikan sama-sama bahwa pilkada di Jakarta adalah pilkada.
Yang menyenangkan, pilkada yang merasa sebagai sebuah kegembiraan, bukan yang tegang, bukan yang.
Rasanya seperti mau tempur-tempuran, tapi justru sebuah pilkada yang penuh dengan suasana kebahagiaan.
Dan kita harap akan bisa terjadi pada semua. Tapi kita komit untuk menjaga itu dan kita.
Menunjukkan Indonesia adalah bangsa yang beradab, demokrasinya pun dijalankan dengan cara yang
Itu barangkali yang bisa saya sampaikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Sandi, saya persilakan.
Mas Andi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua. Selamat malam. Yang saya hormati tentunya Pak Ketua KPUD.
Beserta jajaran yang Oh, ada Ketua Bawaslu. Ya, Ketua Bawaslu. Ketua Bawaslu.
Juga yang mohon maaf ini udah agak cukup larut. Katanya tadi dari pagi kami menuju ke sini agak macet.
Insya Allah 5 tahun ke depan agak kurang macetnya nanti. Dan yang saya hormati Pak Taufik dan jajaran dari Gerindra yang
Ustadz Arifin, Ustadz Abdurrahman, Pak Sakir, baru datang Pak Sakir dan Pak Agung.
Yang saya cintai, istri saya tercinta, Mbak Nurasia, coba angkat tangan.
Dan tentunya Mbak Ferry yang merupakan tentunya sahabat kami, sahabat lama.
Karena saya bersahabat dengan Mas Anies ini sudah dua generasi.
Bukan hanya kami yang bersahabat, tapi ibu kami sama-sama juga dulu kuliah dan bersahabat.
Jadi ini adalah sejarah baru buat Jakarta.
Dua sahabat membentuk super team agar Jakarta bisa menjadi lebih baik dan lebih sejahtera lagi.
Kami komit seperti proses 3 hari terakhir yang akan kami hadirkan bukan duel politik.
Profesional yang siap bekerja, siap menunaikan tugas, siap mengabdikan kepada masyarakat.
Siap juga untuk mensolusikan berbagai masalah yang dihadapi oleh warga Jakarta.
Kami bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, hari ini kami bisa menuntaskan proses pendaftaran.

Tadi mengusung demokrasi sejuk.
Demokrasi yang tidak memecah belah.
Demokrasi yang akan menjadikan Indonesia bangga bahwa demokrasi Jakarta ini akan menjadi showcase.
Menjadi sebuah demokrasi yang ditonton bangsa-bangsa lain.
Festival gagasan, festival solusi, dan ide-ide yang menarik.
Yang bisa secara partisipatif menjadikan Jakarta semakin baik lagi dan semakin sejahtera.
Terima kasih atas kesempatannya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.